Menyikapi perayaan Tahun Baru 2019, Forum Ulama Purwakarta bersama para santri menggelar aksi keprihatinan di halaman kantor pemerintah Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Dalam aksi pada Senin siang itu, para ulama Purwakarta menolak segala bentuk panggung hiburan pergantian tahun di Purwakarta.
Alasannya bangsa Indonesia sedang dirundung duka akibat berbagai bencana alam.
Forum Ulama berharap pada pergantian tahun ini seluruh elemen masyarakat bersama-sama menggelar zikir dan doa agar bangsa Indonesia tidak kembali ditimpa bencana yang menelan banyak korban jiwa.
Aksi ini digelar setelah pemerintah Kabupaten Purwakarta berencana mengadakan panggung hiburan pergantian tahun yang akan dimeriahkan artis ibu kota di lapangan Sahate.
Tadi dari Pemda Purwakarta itu sudah diserahkan kembali kepada Jadi kenyataan nanti di malam hari. Amin. Hadirin rahimakumullah. yang bikinnya untuk dibongkar kembali.
pemda purwakarta berharap pada pergantian tahun ini seluruh elemen masyarakat bersama sama menggelar zikir dan doa agar bangsa indonesia tidak kembali ditimpa bencana yang menelan banyak korban jiwa